Padahal kalung itu tuh berarti banget buat aku.
Kamu cantik, Mama tanya sama Bibi. Bapaknya ada? Iya Bu, bener. Papanya Boy nggak pernah ada di rumah. Dia sibuk ngurus bisnisnya.
Udah kaya, masih aja rajin kerja.
Wangi duitnya kecium dari sini.
Tapi sayang, lagi gak di rumah lagi.
Aku jadi gak bisa kenalan sama papahnya Boy.
Yang katanya the real sultan.
Yaudah, Bi, jangan lupa sampein ke Boy kalau Sila abis ke sini ya.
Sama tolong disampaikan lagi satu lagi.
Sila datang bersama mamahnya ingin memberikan perhatian ke Boy, ya.
Terima kasih. Dan satu lagi.
Besok-besok Bibi kalau keluar jangan cuma bawa diri aja ya.
Sekarang Reva harus janji jaga kalung.
Liontin hati ini. Kalung liontin hati ini tanda cinta Mama buat.
Mama sudah.
Mama gak akan pernah.
Selalu ada buat.
Seperti kalung liontin hati ini.
Selama ini gue udah jagain kalung itu.
Tapi sekarang kalung itu nggak tahu ada di mana.
Aku gak bisa jagain kalung pemberian mama.
Sebenarnya lo gak perlu khawatir.
Tanpa lu suruh pun gue pasti cari kok kalungnya sampai ketemu.
Gue tau kok apa artinya tanggung jawab.
Buktinya gue datang lagi ke sini untuk cari kalung lu kan.
Gue cuma butuh waktu.
Karena gue takutnya orang lain ngeliat nanti malah salah paham.
Tunggu, tunggu dulu.
Lo tuh udah ngerjain gue dari awal, tau gak?
Terus giliran sekarang kalung gue bener-bener hilang.
Lo suruh gue jangan nangis.
Cuma gara-gara lo gak mau orang mikir macem-macem.

Gak tahu kalau lu bakal sesedih ini.
Tapi gue janji sama lo, gue bakal cari cara buat nemuin kalung itu.
Ntar keburu.
lu mungkin masuk ke lo
Ngapain sama anak serigala?
now lembung kita deh
Gede, jalan.
Yan.
Mau dicari berapa kali pun.
Pasti gak akan ketemu.
Apa gue ganti aja ya?
Seenggaknya kan kalau gue niat untuk ganti.
Dia tahu kalau gue pengen tanggung jawab.
Kalau gue tuh bener-bener pengen balikin kalung dia.
Udah samperin aja langsung.
Kalian ngapain rame-rame mau ke mana sih?
Ah, elah lu enak banget lu nanya.
Dari tadi kita muter-muter.
Untung aja kita belum nyerang markas geng serigala.
Lo mau nyerang markas geng serigala?
Mau ngapain sih kalian?
Ini si Ian ngira lo diserang sama Mondi.
Soalnya kan Mondi tahu lo habis kecelakaan.
Ya, kita takut Mondi manfaatin keadaan lu.
Bentar, Ger, bentar.
Mondi tau gue kecelakaan.
Mondi tau dari mana?
Ya namanya juga.
Berita soal kecelakaan, jatuh dari motor.
Apalagi lu yang kecelakaan.
Lagian lu udah keluyuran aja, lagi sakit juga.
Diteleponin susah bener ngangkatnya.
Gue ngecek handphone dari tadi.
Gue lagi fokus nyari barang, Yan.
Gue ngilangin barang orang dan sampai sekarang belum ketemu.
Wah lo, emangnya barang apaan, Boy?
Penting banget kayaknya.
Nanti lagi aku ceritain panjang ceritanya.
udah sekarang kalian udah lihat nih
Gue baik-baik aja.
Mendingan sekarang bubar deh.
Dan ingat ya satu hal nih.
Gue pesenin, gue tekenin sama kalian semua.
Jangan pernah inisiatif untuk nyerang geng serigala.
Kalau belum ada kode dari gue.
Gak usah nekat kayak gitu.
Gue gak mau ya.
Yaudah ya, kita bubar sekarang.
Besok kita ngumpul di base camp, jangan lupa.
Kenapa nggak di dekat kampus lo aja di warungnya Manini?
Sekalian lihat yang bening-bening.
Harusnya lu bersyukur kurus.
Lu masih bisa menikmati ketampanan gue ini.
Udah, kayak anak kecil tau gak?
Yaudah, gue ikutin permintaannya kurus.
Besok kita nongkrong di warung Manini ya.
dari gue duluan ya
Eh, gua ke rumah lu ah.
Udah pada bubar ah.
Lagian ngapain sih mau ke rumah gue?
Ya, gue pengen makan enak lah.
Tahu boy, kasihan nih Ian.
Dañuy.
Masih jagain aku sampai sekarang.
Seandainya masih ada di dunia ini.
Kita itu masih jadi anak yang paling bahagia di dunia ini.